Bagus. Berarti Kanjeng Ratu sudah mulai bisa merasakan.
Aku menjadi gelisah Ki Lengen Wolu.
Apa yang harus kulakukan?
Perlahan saja, Kanjeng Ratu.
Menjadi penguasa berarti terhubung dengan para hambanya.
Dengan para pengabdinya.
Dengan demikian, Kanjeng Ratu akan selalu bisa merasakannya.
Seiring berjalannya waktu, Kanjeng Ratu akan terbiasa.
Terima kasih, Bunda Dewi.
Terima kasih, Dewata.
Sembah sujud kami haturkan kepada Sang Pertapa.
Terima kasih karena Nyai Pertapa telah menghancurkan Sang Angkara Murka.
Yaitu raja kami yang lalim.

hei raja pertapa hei raja pertapa
Mohon ampun, Sang Pertapa.
Sudikah kiranya Sang Pertapa bersedia menerima untuk menjadi pemimpin kami yang baru?
Sudikah Nyai Pertapa menjadi
Ratu kami yang baru.
Hidup.
badai rodama appa badai rodama appa
Terima kasih, wahai Dewata.
Wahai sang penguasa yang telah mengirimkan pemimpin baru bagi kami semua.
Ratu yang adil yang akan menjadi pengayom untuk kita semua.
Silahkan, Kanjeng Ratu.

Kanjeng Ratu Kidul atau Nyai Roro Kidul, penguasa Laut Selatan.
Hidup Raja Santolo!
Bagaimana ini? Bagaimana aku melanjutkan hidupku?
Sementara hatiku terus mencari-cari.
Istriku yang hilang.
Istriku yang sudah kembali ke tempat asalnya.
Wahai para penguasa!
Berikan aku petunjukmu.
Hei, penguasa laut, bicaralah padaku.
Jelaskan tanda yang kamu kasih.
Kakang, Kakang Jaka Tarub.
Tenanglah, jelaskan pelan-pelan.
Prajurit Majapahit mengepung rumah Kakang.
Aku sudah tahu.
Cepat atau lambat, mereka pasti akan datang.
Bagaimana dengan anakku?
Apa dia baik-baik saja?
Aku tidak tahu, Kakang.
Ada apa ini?
Hatiku terasa bergetar.
Seperti ada seseorang yang ingin menghubungiku.
Mencoba untuk
bagaimana dengan witch hell ini
Bisa merasakan.
Aku menjadi

belangrijk ufin again
Menjadi penguasa berarti terhubung dengan para hambanya.
Dengan para pengabdinya.
Dengan demikian, Kanjeng Ratu akan selalu bisa merasakannya.
Seiring berjalannya waktu, Kanjeng Ratu akan terbiasa.
Izinkan hamba menunjukkan sesuatu kepada Kanjeng Ratu.
Hamba akan membimbing Kanjeng Ratu.
Untuk menguasai kesaktian utama dari Keraton Segoro Kidul.
Silahkan sentuh bola air itu, Kanjeng Ratu.
Sekarang, cobalah untuk merasakan Kanjeng Ratu.
Ikuti hati Kanjeng Ratu.
Cobalah mencari tahu siapa manusia yang tadi mencoba menghubungi Kanjeng Ratu.
Yang telah mencari perhatian Kanjeng Ratu.
Yang membuat hati Kanjeng Ratu bergetar.
Aku tahu.
Siapa yang mencoba untuk memanggilku?
Tapi aku tidak tahu aku sudah siap atau belum.
Beban menjadi penguasa memanglah berat, Kanjeng Ratu.
Tapi takdir sudah menunjuk Bidadari Nawangwulan.
Untuk menjadi penguasa laut.
Yang sekarang hamba panggil Kanjeng Ratu.
Cobalah untuk meyakini hal itu, Kanjeng Ratu.
Keluar.
Keluar, Manggolo!
yang membuatnya berb sober

Sampai jumpa.